sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu? Hah? Kamu harus kasih pelajaran.
Rani, udah dong jangan nangis terus.
Kamu.
Gak usah mikirin Candy lagi.
Candy udah pergi jauh.
Nanti pokoknya Mama cariin teman buat kamu.
Temen kamu kan banyak.
Kita kan masih punya saudara yang banyak.
Yang seumuran kamu kan ada, Lisa.
Kamu bisa berteman sama Lisa.
Udah, kamu gak usah nangis, gak usah cengeng, gak usah mikirin Candy lagi ya.
Mama pulang dulu, nanti Mama balik lagi temenin kamu.
Ya. Mama pulang dulu.
Temenan sama Lisa.
Mama nggak tahu siapa Lisa.
Dia tuh cuma ular bergaun indah.
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
dia udah berangkat
iya udah berangkat
ia udah berangkat
itu udah berangkat
Eh.
Hah?
Kamu mau ikut kakak naik kursi roda?
Mau? Ya udah, sini ya. Ya.
Aduh Caca, kasihan kakaknya.
Kamu kan berat, sayang.
Sekalian aku mau ke depan juga.
Aduh, kalau gitu tante bantu ya dorong kursi rodanya.
Akhirnya aku bisa lolos juga.
Sekarang tinggal cari si Candy nih.
Aku janji, mulai sekarang kita bakal sama-sama terus ya kayak dulu.
Rani, kok kamu jadi senekat gini sih, Ran?
Kalau kamu ikut sama aku, kamu tuh bakal jadi kumuh.
Kita jebakan gelandangan.
Aku tuh percaya kok sama kamu.
Kita pasti berhasil.
Kalau emang bakal jadi kayak gitu.
Aku udah siap kok ngejalaninnya.
Sekarang tuh aku udah sadar.
Paling berarti buat aku.
Aku gak bakal ngulangin kesalahannya sama lagi, Ken.
Gak bakal ada orang lagi yang bisa misahin kita berdua.
Kamu serius, Ran?
Kita mulai petualangan kita ya, Ran.
Bukannya lo anaknya arsitek.
Billy yang kaya raya itu kan?
Kalau lo gue culik, gue pasti banyak duitnya. Ya nggak?
Ayo, bawa dua anak ini keluar dari sini sebelum orang lain tahu.
Lepasin kami. Kalau orang tua aku tahu aku di kayak giniin, kalian pasti bakal masuk penjara.
Dasar penjahat licik, berani cuma sama anak kecil.
Anak kecil sudah berani sombong.
Diajarin orang tua kamu? Hah?
Kamu harus kasih pelajaran.
Jangan macem-macem sama Rani ya.
Jangan pernah berani sedikit pun untuk nyentuh Rani.
Awas aja kalau nyentuh.
Kan Om sendiri yang bilang, Rani itu anak orang kaya.
Makanya kalau mau minta tebusan, Rani itu udah harus dalam keadaan sehat.
Gak boleh disakitin kayak gitu dong.
Aku rela ngelakuin apa aja, yang penting Rani nggak disakitin, ya.
Terus tugasnya apa dong, Om?
Kamu dekati dia dan kamu bilang,
Kalau adik kamu itu kakinya terluka dan berdarah.
Sesudah itu kamu bawa ke ujung jalan ya.
Ke ujung jalan.
Nanti biar anak buah saya yang mengurusinya.
Sekarang ini yang penting adalah jagain Rani.
Ah, aku punya ide.
Itu sih gampang.
bentar ya om
Bentar ya, Om. Oke. Itu adik saya kaki berdarah, Om.
Kayak luka gitu, Om.
Saya nggak kuat untuk gendong adik saya.
Adik kamu ada di mana?
Oh, di situ tuh, Om.

Ya.

Tolong ya, Om ya. Ya, suruh.

nah di situ
jangan dua beli ini

jadi deh beard
gebur kep chia
Kok Om jadi nyalain Candy sih?
Om kan jelas-jelas tadi ngeliat.
Kalau bapak kayak Raya itu tuh polisi yang nyamar.
Om juga lihat kan acting saya bagus, dia percaya.
Makanya temen Om tuh tingkah lakunya nyurigain banget.
Dia jadi manggil ya temannya polisi satu lagi.
Makanya lain kali Om tuh hati-hati dong.
Ya udah, sekarang kita cari sasaran lain saja.
Aduh Om, maaf ya Om ya, tiba-tiba gini kebelet ya Om.
Kayak di restoran itu ada toilet deh. Candy ke sana dulu ya.
Kalau mau pipis, kan ada di sana.
Aduh, sana tuh jauh, Om. Ini situ aja tuh deket tuh.
Ini udah kebelet ya Om, udah mau ngompol.
Ya udah, sana pergi.
Kamu kasih tahu Tante Inge sama Om Billy kalau sekarang Rani itu diculik.
Iya, cuma kamu satu-satunya penolong aku, Lis.
Pokoknya kamu harus bilang markas penjahat ini tuh di gang kecil seberang toko ini.
Maaf, kayaknya itu bukan urusan gue deh.
Ayo dong, Lis. Lis, please tolong aku dong, Lis. Ini masalah hidup dan mati, Lis.
Gue gak bercanda, itu emang bukan urusan gue, Kak.
Oh, enggak nih, barusan malakin nih anak supaya beliin es krim.
Pelit banget sih.